Sulit tidur atau yang kita kenal dengan istilah insomnia dapat terjadi pada siapa saja dari segala usia.
Namun, kondisi ini lebih rentan dialami oleh kelompok lanjut usia akibat beberapa faktor.
Hal ini pula yang dialami oleh Niko Wijaya, pria berusia 63 tahun yang mengaku telah mengalami gejala insomnia sejak 5 tahun terakhir.
Usai tak lagi aktif bekerja, Nico mengaku lebih sulit untuk tidur dan kerap kali terbangun pada malam hari.
Selain faktor psikologi seperti rasa cemas menjelang waktu tidur, gejala gangguan prostat juga membuat dirinya menjadi lebih sering ke kamar kecil pada malam hari.
Saya kadang-kadang di situ jadi lama untuk ber.
Memeramkan mata lama sekali.
Bisa pun palingnya cuma 1 jam balik, bangun lagi tersentak.
Di situ saya minum air putih aja.
Terus udah saya tidur, saya rebahan, karena lama sekali rebahannya, jadi saya istighfar. Ya.
Dokter spesialis bedah saraf RSUD Dr. Sutomo Joni Wahyuadi menyebut,
Prevalensi insomnia pada lansia memang lebih tinggi.
Joni menyebut ada beberapa faktor penyebabnya.
Mulai dari penurunan fungsi pada otak,
Penggunaan obat-obat tertentu.
Hingga faktor psikologis seperti stres atau kecemasan berlebih.
Jadi pada saat kita tidak bisa tidur nyenyak,
Maka toksik itu macam-macam ya, itu bisa terakumulasi dan itu tidak baik.
Coba lihat orang yang tidak bisa tidur nyenyak.
Nanti makin lama kan makin tidak sehat.
Kalau kita punya orang tua,
Orang tua tentu insomnia harus kita perhatikan beliau-beliau itu.
Karena dengan insomnia kesehatan beliau pasti akan mundur.
Untuk meminimalisasi gangguan tidur,
Dokter spesialis bedah saraf juga menyarankan agar kelompok lansia dapat lebih produktif.
Misalnya dengan berolahraga ringan atau melakukan hobi yang disenangi.
Ini.
Ini saran saja.
Buatlah kegiatan yang produktif untuk merangsang otak kita.
Sehingga otak kita fatigue, terakumulasi zat-zat yang merangsang produksi serotonin.
Sehingga serotonin bisa menyebabkan kita tidur lagi.
Insomnia pada lansia tidak dapat dianggap sepele.
Karena dapat menyebabkan terganggunya berbagai fungsi pada tubuh.
Mulai dari penurunan konsentrasi hingga meningkatkan tekanan darah.
Selain menjaga tubuh tetap aktif, penting pula untuk mengelola pikiran agar tidak mudah cemas ataupun stres berlebih.
Yang akan semakin memperparah kondisi sulit tidur tersebut.
Menjaga kualitas tidur penting.
Sebab dengan tidur yang berkualitas, artinya kita turut menjaga hidup agar tetap sehat.